Terus saya bilang saya cuma pengen dengar mereka ngaku salah gitu.
Pas saya ngomong itu saya juga baru nggak, oh ternyata saya masih pengen ngelihat mereka ngaku salah gitu.
Jadi titiknya masih di situ sih.
Masih marah, masih mungkin nggak terimanya karena saya ngerasa ngelihat mereka kelihatannya di luar baik-baik aja.
Sedangkan sayanya nggak baik-baik aja gitu.
Terus tapi baru berasa itu di 2015 tuh depresi.
Bener-bener berasa yang kayak badannya nggak enak, sakit-sakitan mulu gitu.
Sistem imunnya lemah banget.
Terus suka nangis tapi saya nggak tahu nangisnya kenapa gitu.
Sampai akhirnya saya ngerasa.
Waktu itu saya ngambil kelas namanya teori emosi.
Terus dosennya juga psikolog.
Jadi akhirnya saya minta, "Mbak, boleh nggak coba saya tolong konsultasi gitu."
Kan pertama saya ingatnya pas di meditasi.
Kayak ada kepingan memori yang keluar gitu, flashback.
Tapi bahkan waktu itu sebenarnya salah satu bukti yang bisa bikin saya bilang bahwa iya benar ada yang saya proses.
Karena ada beberapa bagian kulit di tubuh saya itu yang warnanya berubah, Mbak, gitu.
Setelah itu saya proses lama-lama itu.
Hilang gitu, warnanya kembali normal.
Waktu itu jadi ada kayak mau pemilihan RT atau RW gitu.
Mereka mau pasang tenda.
Tendanya depan rumah.
Jadi ada orang yang minta izin ke papa.
Orang itu salah satu pelaku.
Waktu saya ngeliat itu dari dalam.
Kondisinya tuh saya di dalam mobil.
Kita baru pulang dari luar.
Terus papa lagi mau tutup pintu.
Sedekat itu dia sama papa saya gitu.
Sedekat itu dia sama saya juga gitu.
Masih di depan rumah.
Terus akhirnya pas saya masuk kamar.
Saya memang ngerasa.
Kerasa nggak aman.
Gak nyamannya gitu.
Mereka masih ada di situ.
Masih bisa berkomunikasi sama keluarga saya gitu.
Terus masih mau melakukan sesuatu di depan rumah saya.
Itu kayaknya sama keluarga pertama kalinya saya ngomong bahasa Indonesia gitu.
Jadi saya lagi dealing dengan ini memori.
Dan baru tahu ternyata.
Saya pernah diperkosa gitu.
Itu baru saya ngomong satu kalimat itu di depan keluarga.
Jadi kan saya total butuh 1,5 minggu sebelum saya ngomong ke keluarga gitu.
Tapi saya juga bilang waktu itu dengan nangis.
Saya takut sebenarnya gitu.
Terus jadi mama langsung bilang enggak gitu.
Ima tetap anak mama gitu.
Karena memang di tempat meditasi saya bahasa Inggris.
Dari waktu itu jadi saya lebih nyaman ngomong tuh rape atau gang rape dibanding pemerkosaan.
Butuh beberapa bulan sampai saya lebih terbiasa ngomong ini di bahasa Indonesia.
Jadi kan di play therapy tuh saya belajar beberapa tools gitu.
Toolsnya ada sekitar ada 7 lah.
Ada movement, dance, terus ada musik, ada gambar, ada main clay.
Intinya sih tools-tools ini jadi yang saya pakai di sehari-hari, saya terapin ke diri saya sendiri.
Paintingnya bisa pakai kayak cat atau cuma kayak spidol warna.
Terus saya suka banget sama movement.
Jadi kalau misalkan kayak lagi marah gitu, saya setel lagu yang agak kenceng.
Terus lebih ngeluarinnya lewat gerakan fisik gitu.
Terus saya senang nulis, senang bikin puisi.
Jadi banyak kalau lagi banyak sebenarnya yang saya bikin tuh kalau lagi emosi gitu ya.
Kalau lagi sedih, saya bikin puisi.
Kalau misalkan saya lagi butuh meluapkan pikiran yang kayaknya kusut, itu juga biasanya saya lewat nulis tuh kayak journaling.
Jadi kayak dia.
Kalau untuk proses healing sekarang sih saya merasanya lagi ada di proses yang udah terhubung kembali dengan diri sendiri gitu.
Jadi banyak perasaan yang kemarin tuh kayak bener-bener yang kayak.
Oh, ini maksudnya benar-benar menikmati waktu saya dengan diri sendiri gitu.
Kalau bunga udah mulai ada mekar-mekar dikit gitu.
Perbuatan yang melakukan yang nggak baik ini dilakukannya sama pelakunya.
Yang bukan sama saya.
Jadi memang saya kepengennya tuh lebih kayak ke teman-teman perempuan gitu, kayak bangun kita lihat gitu.
Bukan kita yang salah, bukan kita sebenarnya harus nanggung rasa nista dustanya itu.
Tapi ya itu dibalikin ke pelakunya gitu.